Mantra susuk amanjaya.
Dulu aku pernah melatihmu.
Tapi kau tidak bisa menguasai.
Mantra itu bukan mantra sembarangan.
Aku yakin sekali.
Kalau Nyi Rompang pasti tahu.
Aku menguasai mantra itu.
Kalau Nyi Rompang keberatan.
Aku tidak memaksamu.
Aku akan mengajari mantra itu.
Sampai kau bisa menguasai.
Cepat sekarang tolong aku.
Kalau kau sampai mengingkar janji.
Kau tunggu di sini.
Dinda Kentring Manik.
Gusti Prabu.
Sebaiknya segera kita bawa ke tempat yang aman.
Sekarang kekuatanku.
Sudah pulih kembali.
Aku
Kesepuluh pendekar muda ini.
Benar-benar akan mengalahkanku.